Nama Kapolrestabes Semarang Kombes Polisi Irwan Anwar disebut menjadi salah satu terperiksa dalam kasus dugaan pemerasan pimpinan KPK yang sedang ditangani Polda Metro Jaya.
Nama Kombes Irwan Anwar muncul dalam pemeriksaan tim penyidik Polda Metro Jaya terhadap mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang diduga sebagai korban.
Kombes Irwan Anwar diduga berperan sebagai penghubung antara Yasin Limpo dengan pimpinan KPK Firli Bahuri karena Irwan Anwar memiliki hubungan kerabat dan keluarga dengan Syahrul Yasin Limpo.
Di sisi lain, Irwan pernah menjadi bawahan Firli di Polda NTB saat Firli menjabat sebagai Kapolda NTB.
Saat proses penyelidikan, pihak penyidik Polda Metro Jaya telah memeriksa Kombes Irwan Anwar pada Agustus lalu.
Rencananya, Irwan akan kembali diperiksa pada Rabu 11 Oktober 2023 pada proses penyidikan.
Pemeriksaan terhadap saya sudah dilakukan pada tahap penyelidikan kemarin.
Dilaksanakan di awal-awal Agustus.
Kemudian informasi yang kami dapatkan bahwa proses penanganan kasus ini kan sudah masuk ke tahap penyidikan.
Nah, tentu saya.
Tentu akan diminta keterangan lagi sebagai saksi dalam tahap penyidikan.
Indonesian Police Watch atau IPW menyebut.
Kapolrestabes Semarang Kombes Polisi Irwan Anwar adalah saksi kunci benar tidaknya terjadi pemerasan oleh pimpinan KPK.
IPW berharap Kombes Irwan Anwar mendapat perlindungan dari Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Kombes Ika adalah saksi penting.
Karena itu Kombes IA harus diberikan perlindungan oleh penyidik agar dugaan pemeriksaan terkait dengan dugaan pemerasan oleh pimpinan KPK dapat dibuka dengan seterang-terangnya.
Kasus dugaan pemerasan pimpinan KPK.
Dengan korban mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo ini mencuat saat KPK mengungkap adanya tindak korupsi di Kementerian Pertanian.
KPK juga sudah menggeledah rumah Yasin Limpo, berikut mengamankan barang bukti berupa uang tunai sebesar 30 miliar dan sejumlah senjata api.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.